Ini baru tugas seorang pendekar.
Sembara, Pendekar Basir akan menolongmu.
Waduh, untung gak kena.
Si Melekete kena juga.
Juga bisa berbuat yang sama.
Kita minta bantuan pada Raja Iblis.
Dia bisa menggerakkan tentara siluman.
Ya, Raja Iblis pernah menghadapi Wak Bayau.
Dia pasti senang membantuku.
Aku akan menggerakkan seluruh pasukan.
Bagus, tapi sebelum menghadapi mereka.
Makhluk laknat, mau apa kau menggangguku?
Kalau tidak, aku takkan segan menghabisimu sekarang juga.
Guru, guru ampun guru, tolong lepaskan.
Aku membiarkanmu hidup untuk merebut cambuk sakti Ampal Rasul itu.
Jika tidak, hidupku tidak akan tenang.
Sebab selalu diburu oleh pemuda laknat itu.
Siapa guru? Sembara.
Apa yang harus kita takutkan dari Sembara?
Apa guru tidak mampu untuk mengalahkan Sembara?
Apa perlu saya mengalahkan guru? Iya.
Kurang ajar mulutmu ya.
Guru, guru, ampun.
Mulutmu sungguh lancang.
Kamu harus diberi pelajaran.
Guru, guru, guru, guru, guru, ampun guru, ampun.
Aku berjanji, aku tidak akan mengulanginya lagi.
Tidak ada satupun orang sakti yang aku takuti di dunia ini.
Tapi pemuda itu berbeda.
selama dia memegang jamuk sakti aku takut
Aku tidak akan sanggup menandinginya.
Karena dia mendapat kekuatan dari langit.
Lalu guru, dengan keterbatasan ilmuku, bagaimana aku harus mengalahkannya?
Goda dia dengan perbuatan kotor.
Sebab itu akan membuat dia terputus dari kekuatan langit itu.
Aku harus memisahkan Sembara dari Cemeti Amarasuli.
Baik, Guru. Aku akan melakukan perintah Guru.
Cepat pergi sana.
Bara, tunggu, Bara.
Bara, aku lelah, Bara.
Aku ndak sanggup.
Kamu ingat ya, aku ini pendekar silat.
Bukan pendekar lari.
Ini baru tugas seorang pendekar.
Pendekar Basir akan menolongmu.
Waduh, untung gak kena.
Si Melekete kena juga.
Semelekete, kamu tuh ya cari masalah sama aku.
Jadi malu.
Terima kasih, Kisanak. Terima kasih atas pertolongannya.
Tidak tahu, mereka mengikutiku sejak di pasar tadi.
Dan mereka hendak.
Sudahlah, Nyai. Yang penting sekarang Nyai selamat.
Nyai mau ke mana?
Pulang, tapi aku takut sendirian.
Biar saya antar.
Tir, kamu kenapa?
Kenapa, kenapa? Pasti tanya kenapa.
Sudah siang begini, kenapa baru pulang, Kenny?
Hampir aku celaka, Pak.
Ada tiga orang penjahat yang hendak menyelukai aku.
Untung ada kakang ini yang datang menolong.
Oh, aku ini namanya Basir.
Kalau di kampung aku dipanggil pendekar.
Dan ini teman aku, Sembara.
Kalau begitu, pendekar ini pasti istimewa.
Karena biasanya tubuh pendekar itu kuat, gesit, dan ramping.
Tapi kelihatannya Kisanak ini loyo dan gendut.
Oh, kalau itu lain masalah, Pak.
Lesu loyo itu karena aku sedang lapar.
Oh, kalau begitu saya ada makanan.
Sampai di sini.
Perangkap kita berhasil, Pangeran Garai.
Kita lihat perangkap kita selanjutnya. Ya.
Maaf Pak, kalau boleh saya mau makan duluan.
Silakan makan, Nak Bara.
Nak Bara harus menginap di sini.
Betul, betul. Pasti kita nginap di sini.
Ya kan, Bara?
Sebenarnya kita harus segera sampai di pasar, Sir.
Pasar masih sangat jauh.
Kalau berangkat sekarang, menjelang nanti malam baru sampai.
Sudahlah, mendingan malam ini nginap saja di sini.
Semuanya berjalan dengan lancar.
Segeralah bertindak. Aku sudah tidak sabar.
mereka datang lagi mereka mau memerkus aku
Sampai jumpa.